Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Kasus pembunuhan Angeline, bocah 8 tahun yang dianiaya ibu angkatnya di Bali,
Merupakan salah satu contoh tragis kekerasan terhadap anak.
Perjalanan hidup Angeline yang penuh liku sempat menjadi isu internasional.
Kini kisah tersebut diangkat menjadi sebuah film.
Film berjudul Untuk Angeline ini dirilis menjelang Hari Anak Nasional.
Untuk menyampaikan pesan anti kekerasan terhadap anak.
Aku hukum. Kucing kesayanganku kamu bunuh.
Saya merasa tersiksa. Terus-menerus dikejar dosa.
Fenomena kekerasan terhadap anak-anak sedang marak terjadi di Indonesia.
Salah satu yang paling tragis adalah kisah Angeline.
Seorang bocah berusia 8 tahun yang akhirnya ditemukan tewas di rumah ibu angkatnya yang terjadi di Bali.
Dan akhirnya lika-liku perjalanan Angeline ini dibicarakan oleh dunia.
Dan akhirnya kisah Angela diangkat menjadi sebuah film, yaitu Untuk Angeline.
2 hari menjelang Hari Anak Nasional yang jatuh tanggal 23 Juli.
Film karya sutradara Jito Banyu ini diputar di bioskop-bioskop nasional.
Film Untuk Angeline menceritakan tentang Samidah, perempuan desa di Banyuwangi yang sedang mengandung.
Ia pindah ke Bali mengikuti suaminya yang bekerja sebagai kuli.
Saat akan melahirkan.
Samidah dan Santo tak punya uang untuk membayar biaya persalinan.
Mereka akhirnya bertemu John dan Terry.
Yang menebus biaya administrasi dan mengadopsi anak mereka yang diberi nama Angeline.
Kisah ini berujung tragis saat Samidah mendapat kabar Angeline meninggal dunia.
Angeline belum mengetahui bahwa Samidah adalah ibu kandungnya.
Film yang mengandung pesan anti kekerasan ini mengajak masyarakat untuk melindungi nasib anak-anak Indonesia.
Dari ancaman pelaku kekerasan.
Salah satu mau lihat kisahnya.
Terus satu juga prihatin gitu loh.
Masih kecil kok udah.
Disakitin gitu, kena kekerasan gitu.
Kasihan juga gitu, masih kecil banget, belum tahu apa-apa.
Anaknya masih kecil, udah gitu.
Kok setega itu gitu loh ada orang yang jahatin anak kecil kayak gitu.
Ya, semoga dengan adanya film ini.
Para orang tua lebih
Kemudian orang-orang di sekitar kita lebih aware juga terhadap kejadian kayak gini ya.
Kalau yang tahu semoga bisa ngejagain juga anak-anak di sekitarnya.
Entah itu tetangganya atau saudaranya atau anaknya sendiri gitu deh.
Sosok Angeline diperankan oleh Naomi Ivo.
Peran ibu angkatnya dimainkan oleh aktris senior Roweima Umbo.
Sementara ibu kandung Angeline diperankan oleh Kinaryosih.
Melalui film ini diharapkan kasus
Kekerasan terhadap anak tidak terjadi lagi.
Kekerasan pada anak baik fisik, psikis, maupun seksual.
Menimbulkan trauma mendalam yang berakibat buruk bagi perkembangan jiwa anak.